Anda menyaksikan Indonesia Forward bersama saya, Ruli Kurniawan.
Gelaran G20 menjadi mata dunia untuk melihat Indonesia.
Sebagai negara yang memiliki potensi besar dari segala aspek.
Peran dari berbagai sektor yang terlibat di dalam momen yang luar biasa besar ini.
Dan untuk membahas sejauh mana peran sektor-sektor ini.
Mensukseskan presidensi G20 Indonesia.
Sudah hadir bersama kita.
Menteri BUMN Bapak Erick Thohir.
Dan juga Koordinator Tim Asistensi dan Kemitraan G20 Indonesia.
Apa kabar, Pak Eto, Pak Tama?
Ini kan baru kick off nih, masih baru memanas ini. Baru mulai ininya nih ya.
Pasti dari awal sampai sekarang kan nonstop untuk.
Tapi pasti kurang tidur lah untuk 3 hari ke depan.
Apalagi Mas Tama nih sebagai.
Pasti kurang tidur kan?
Kalau udah saat-saat gini pasti kurang tidur.
Pasti kurang tidur. Tapi kita lihat nanti sejauh ini kan respon dari dunia internasional cukup positif.
Itu yang paling penting, bahwa kita kerja keras untuk nama bangsa dan negara.
Dan tentu hasilnya kita dapat apresiasi.
Tetapi juga bagaimana bisa hasil dari G20 ini benar-benar impactful buat Indonesia juga.
Bahkan saya dapat informasi rekan-rekan dari India, Troika 2020.
Mereka sudah datang ke Indonesia banyak sekali personilnya untuk belajar dari Indonesia.
Itu sesuatu yang lumrah lah.
Kita mulai, Pak Erick. Ini kan kalau kita melihat tadi sempat kita mention sedikit terkait dengan
Peran sektor-sektor yang terlibat di dalam G20.
Nah, sejauh ini bagaimana Anda mengelaborasi kontribusi dari BUMN terkait dengan perhelatan G20 ini, Pak?
Ya, BUMN mengalokasikan dana itu hampir 2,3 triliun di dalam tiga bidang.
Satu yaitu bidang bagaimana logistik dan transportasi.
Di mana kita bisa lihat kita memperbaiki yang namanya WiFi, kita memperbaiki mengenai charging station.
Yang sekarang udah lagi gembar-gembor airportnya ini airport atau gallery.
Itu kan bagian juga kebanggaan kita bagaimana kita punya airport yang humanis.
Bukan hanya besi-besi atau rangka-rangka yang keras, tapi di situ kita tonjolkan ini loh Indonesia.
Kita juga mendorong bagaimana memulai membangun EV ecosystem di Bali ini.
Dengan adanya charging station, dengan banyak mobil ini, mudah-mudahan Bali yang menjadi jantungnya pariwisata Indonesia.
Bisa terus memberikan sesuatu yang baru kepada tentu turis ke depannya.
Belum lagi kalau kita bicara mengenai media, juga seluruh kebutuhannya kita bisa lihat.
Tadi saya baru dapat laporan dari tim saya, agak panas.
Tim-tim media perlu tambah air, kita provide gitu ya.
Karena memang itu yang kita dorong bahwa.
Dan kita juga dorong PR-ing yang lain.

Di mana ada Music 20, Religion.
ada music dua puluh religion dua puluh yang ini yang kita dorong people to people movement
Jangan hanya kepala negara bertemu, bicara politik, turunannya apa?
Kan kita harus buat rakyat kita gitu.
Ini yang makanya Pak Jokowi terus perjuangkan, salah satunya tidak mau tanda tangan supply chain agreement waktu itu di Italia.
Nah, ini yang kita dorong juga yang namanya people to people movement dengan Music 20.
Di mana Music TNT berhasil kemarin mengeluarkan gerakan.
Bahwa musik itu adalah sebuah kegiatan atau pergerakan yang bisa mendorong yang namanya perdamaian.
Yang Indonesia Hijau, bahkan lain-lainnya.
Persiapan kepada para musisi musisi Indonesia untuk mendapatkan hak bekerja.
Itu kan setelah pandemi.
Lalu Legend 20 yang luar biasa kemarin.
Semua datang tokoh-tokoh agama dunia dan melihatnya kiblatnya Indonesia.
Bahwa Indonesia ini sudah terbukti dengan tadi.
Bhinneka Tunggal Ika, kita bisa memberikan yang namanya perbedaan itu adalah kebaikan.
Dan di situ di Region 20 statement bahwa agama adalah fundamental untuk menjaga perdamaian.
Bukan yang justru kita lihat selama sejarah daripada kehidupan manusia, agama itu menjadi sebuah peperangan.
Ya, itu dari zaman dulu sampai sekarang dipakai.
Tetapi agama adalah core daripada peaceful.
Nah, ini yang gerakan-gerakan ini bagian PR-ing yang belum pernah terpikirkan.
Atau kembali sekarang.
Bapak Presiden akan menerima Presiden FIFA dan IOC.
Ya, di mana nanti juga mudah-mudahan ada conclusion bahwa olahraga adalah peaceful.
Itu di Indonesia loh.
Tidak ada negara lain yang melakukan ini.
Dan tentu yang terakhir, bagaimana kita memastikan tadi kemitraan.
Kerjasama BUMN dengan banyak mitra.
Sudah kita dorong kerjasamanya dengan waktu itu BUMN, kita buat event di Bali.
Itu banyak sekali hal-hal yang kita lakukan kerjasama.
Jadi 2,3 triliun itu return investmentnya lebih dari itu.
Nah, ini yang kita dorong untuk BUMN.
Karena BUMN ini kan kita dorong untuk profesional, good corporate transparan, bisnis proses yang baik dan ada impact-nya.
Jadi bukan hanya pencitraan pencitraan nggak penting gitu.
Tetapi ini pekerjaan yang kita deliver.
Kita spend 2,3 triliun, apa yang kita dapatkan?
Ini yang kita mau.
Berhubungan dengan kemitraan yang menarik sekali.
Pak Tama, Anda ditunjuk langsung oleh Pak Jokowi untuk menjadi koordinator tim asistensi dan kemitraan.
Tepuk tangan dulu dong boleh.
Itu pressure maksudnya. Pressure.
Ini pressure besar sekali untuk menjadi sukses.
Mesti Asian Games itu. Nah.
Gimana Anda mencoba untuk mengorkestrasi semua stakeholder, semua item, semua bidang menjadi satu kesatuan untuk goal utamanya adalah suksesnya G20 Presidensi Indonesia, Mas? Ya.
Yang penting kan.
Ini masalah koordinasi dan komunikasi.
Ujung-ujungnya bagaimana kita bisa menginlinekan keinginan atau arahan dari Pak Presiden agar dapat terimplementasi dengan baik.
Ini kan terdiri dari banyak KL dan lain sebagainya.
Dan alhamdulillah juga Pak Erick atau Chief Erick, sahabat saya ini sangat mendukung sekali dari berbagai macam aspeknya.
Sehingga kerjasama dengan Kemenko Marves, Setneg, Kemlu.
Dan lain sebagainya.
Termasuk Kominfo misalnya.
Itu bagaimana kita bisa menjalankan itu dengan baik.
Tapi kan perlu infrastruktur pendukung.
Dari Pak Erick tadi sampaikan.
Udah lihat airport barunya belum yang internasional?
Kan luar biasa.
Nah, itu those kind of thing yang benar-benar membuat penyelenggaraan G20 ini menjadi makin sempurna.
Jalan tolnya misalnya.
Itu kan BUMN juga kan gitu ya.
Bagaimana kita dapat berkoordinasi juga dengan baik dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi memang dari A to Z-nya kita tidak bisa berdiri sendiri.
Kita perlu koordinasi yang sangat matang, rapat, dan detail.
Jadi yang dilihat di TV misalnya liputan ataupun gelaran-gelaran yang ada.
Itu kan adalah cuma ujungnya doang.
Tapi kemarin sempat ya Pak Erick ya, kita lihat beberapa fasilitas yang disupport oleh BUMN.
Ya, jadi apa ya?
Yang.
Sebenarnya tetap bisa jalan.
Tapi kan tanpa dilakukan itu bisa tetap jalan.
Nggak cuma sekedar kita anggap begitu saja.
Anyway, ini merupakan investasi buat Indonesia juga.
Besok-besok ada turis dari luar negeri datang ke sini kan juga akan merasakan manfaatnya yang luar biasa.
Jadi bukan kita juga bisa mikir hanya.
Tadi yang Pak Erick bilang, nggak 2-3 hari ini aja yang kita invest.
Tapi sebenarnya ini investasi yang sangat luar biasa untuk jauh ke depan.
Sebenarnya yang luar biasa.
Ya kan, di sini kan momentum yang luar biasa yang kita manfaatkan untuk kita melompat lebih jauh lagi.
Kurang lebih demikian.
Ada potensi, ada momentum, saya ke Pak Erick.
Pak Erick, kira-kira ada transformasi, ada potensi dan juga ada peranan apa saja yang ditunjukkan oleh BUMN.
Apalagi kita kedatangan belasan ribu delegasi di sini.
Ada momentum yang coba di-achieve di sana.
kira kira apa yang akan coba di
Itu yang disampaikan Mas Tama tadi.
Bahwa waktu Asian Games itu kan bagaimana Senayan itu kita hidupkan kembali.
Nah, tadi Mas Tama juga jangan habis G20.
Nah, itulah kenapa kita siapkan infrastruktur pendukung.
Airportnya jadi bagus, jalan tolnya bagus, supaya apa?
Impact-nya nanti buat Bali ke depan.
Di mana turis kembali melihat ada perubahan yang signifikan di Bali setelah G20.
Pembangunan EV battery.
Saya sangat mendorong Bali ini menjadi yang utama.
Baru kita dorong juga kota-kota besar.
Kan EV battery ini kan ada.
Ada ekosistemnya.
Ada charging stationnya apa.
Lalu kita juga bagaimana ekosistem digital.
Wifi dan lain-lain.
Ya memang kesehatan sayangnya kita belum bisa menyelesaikan tahun ini.
Karena memang proyek itu dipikirkan baru-baru saja.
Bagaimana pusat kesehatan baru di Indonesia dengan kerjasama dengan Mayo.
Itu kan nanti pusat cancer di situ.
Kita nggak kalah negara lain.
Di mana 2 juta penduduk Indonesia berobat ke luar negeri.
Menghabiskan 99 triliun.
Ini kenapa nggak dibalikan ke Indonesia?
Nah, Bali menjadi sebuah jantung.
Tidak hanya buat tadi misalnya.
Buat liburan versi yang lain.
Entertainment atau mungkin apa.
Tapi ada wellness yang kita tingkatkan.
Nah, saat bersamaan kita tahu ini lagi ada Mandalika.
Ada lagi kegiatan MotoGP juga.
Nah, itulah Indonesia yang kita lakukan.
Bahwa kita membangun transformasi yang juga berkepanjangan.
Jangan karena sebuah event.
Habis itu euforianya selesai.
Kita sudah harus lupakan itu.
Kita ini bangsa yang besar.
Bangsa yang harus bisa menjaga sustainability.
Setiap event harus ada pertanggungjawabannya.
Dan apa berlanjutnya.
Bukan selesai event selesai.
Nah, ini yang kita harus dorong gitu.
Ada elemen-elemen penting di sana.
Bagaimana keberlanjutan dari sebuah event besar ini bisa tetap dirasakan?
Apalagi untuk masyarakat Indonesia.
Dengan adanya G20 ini langsung dunia kan melihat, wih.
Satu dulu, Bali aman.
Langsung Bali jadi top of mind daripada wisatawan asing misalnya.
Mas Tama, tadi Anda sempat mengatakan akan ada leveling.
Apa yang sudah dilakukan sebelumnya.
Mas Tama, kita tahu sama-sama.
Sering dipercaya oleh Pak Jokowi untuk mengerjakan event-event besar.
Awalnya Pak Erick Thohir.
Teman saya gini. Tapi ya eksekutor di lapangannya ada Mas Tama.
Terakhir kali ada Asian Games.
Perbedaan apa yang Anda lihat ketika Anda mengerjakan event-event yang terdahulu, Mas,
Dengan event G20 sekarang.
Apakah ada perbedaan yang cukup signifikan, Mas, dalam proses?
Apa namanya, untuk menuju ke sana.
Iya, kompleksitasnya.
Karena ada begitu banyak pemimpin.
Dunia.
Ya istilahnya ngurus dua pemimpin atau tiga pemimpin aja bukan hal yang gampang ya.
Terkait dengan pengamanannya.
Terkait dengan koordinasinya.
Terkait dengan seremoni seremoninya.
Kedatangannya aja kan ada panitia penyambutan yang kita juga siapkan lah gitu ya.
Untuk menghargai kehadiran masing masing pemimpin.
Dan perlu kita lihat semua tuh.
Flow dari awal sampai beliau-beliau ini pulang.
Experience yang prima.
Kan begitu ya.
Arahan dari Pak Presiden.
Itu harus prima juga semuanya.
Tapi kan kita begitu banyak yang kita harus laksanakan.
Insya Allah semuanya bisa berjalan so far.
Segala persiapan baik gitu ya juga.
Juga alhamdulillah tim kita juga.
Karena kebanyakan juga banyak dari teman-teman Asian Games.
Yang juga terlibat.
Nah, itu juga tadi penting yang Pak Erick sampaikan waktu bikin Asian Games.
Memang show-nya cuma beberapa jam doang, Pak Erick.
Tapi kemampuan daripada anak-anak yang terlatih pada saat itu.
Jadi world class gitu loh kemampuan mereka, kelas.
Banyak dari mereka justru banyak kerja di Pak Erick tahu sendiri.
Banyak kerja di Dubai, kerja di Amerika dan lain sebagainya.
Human resource atau talenta itu juga dengan event itu akhirnya tercipta.
Dari Asian Games aja, Pak Erick.
Kita bisa mendapatkan manfaatnya hari ini.
Yang dulunya mungkin kita masih segini levelnya, sekarang udah bisa tingkatnya udah jauh lebih tinggi.
Tapi dari segi teknis ini lebih berbeda gitu kan.
Karena kan Asian Games kita punya waktu yang cukup panjang mempersiapkannya.
Public spaces yang nggak bisa kita tutup sekian lama.
Jadi memang tantangannya juga cukup menantang lah.
Gitu ya. Tapi seru lah nanti.
Lihat aja. Susah jelasin, Pak Erick.
Nanti jelasin udah nggak seru lagi. Iya.
Di keep dulu sekarang semuanya ya.
Pak Erick, kalau kita exciting.
Pasti ada hubungannya dengan bagaimana.
Dari BUMN sendiri kira-kira potensi apa?
Akan coba di-achieve terkait dengan
Transformasi dan perbaikan.
Bisnis model supaya kita bisa membangun ekosistem.
Kita, yaitu tentu di kesehatan.
Di energi dan.
Efisiensi yang luar biasa. Tetapi.
Tentu digital economy ini yang kita harus.
Jaga impact-nya. Bagaimana, apakah
Digital economy ini membuka lapangan pekerjaan.
Baru atau mengurangi. Data-data hari ini.
Lapangan pekerjaan baru. Artinya.
Ada challenge buat kita. Jadi.
Kalau market kita sangat terbuka.
Terus digerogotin market kita.
Habis itu selesai, pembukaan.
Lapangan pekerjaan tidak di Indonesia.
Memproteksi yang namanya.
Kita punya UMKM.
Bukan malah dibuka selebar-lebarnya.
Akhirnya UMKM kita semua.
Nah, itu yang kita kenapa.
Kami BUMN, kita mendorong.
Yang namanya pembangunan ekosistem ini.
Ini yang kita harapkan.
Dukungan dari semua.
Kementerian. Kalau presiden.
Udah jelas posisinya. Kita.
Dijadiin supply chain mereka. Kita.
Supply chain, tapi ya.
Menarik sekali tadi Pak Erick mengatakan bahwa.
UMKM menjadi salah satu backbone ya.
dan kalau kita melihat juga di dalam gelaran g dua puluh
G20 ini UMKM menjadi salah satu
Matter yang sangat penting.
Bisa dikatakan di-involve luar biasa.
Untuk gelaran G20.
Itu impact dari Mas Tama nih kerjaannya nih.
Sebagai koordinator tim asistensi dan kemitraan G20.
Bagaimana Mas Tama ini memproyeksikan terkait
Untuk menciptakannya lebih.
Bagus, lebih tinggi, dan lebih sehat lagi, Mas.
Ya, kita sih sederhana aja.
Nggak usah terlalu komplikasi.
Karena dengan adanya G20.
Ini langsung dunia kan melihat, wih.
Satu dulu, Bali aman.
langsung bali jadi top of mind daripada wisata
Bali jadi top of mind daripada wisata.
kalau kita tawar nasi misalnya ke indonesia
Pasti kan ada dampak tuh UMKM.
Berbagai macam UMKM dan bukan hanya Bali saja pasti.
Jadi kita jangan sekali-sekali.
Sekali lagi jangan hanya cuma lihat.
Hari itu aja.
Tentang Bali itu sendiri dan Indonesia.
Secara umum akan memberikan.
Persepsi yang positif.
Penyelenggarannya baik, aman, lancar.
Dan sukses begitu. Jadi memang.
Kita nggak bisa melihat segala.
Itu dengan cara yang sempit lah.
Jangan melihat cuma besok dan 2 hari kemudian.
Tapi kita mesti, tadi Pak Erick.
Beberapa kali menyampaikan, kita ngeliatnya.
Harus jangka panjang, jangka panjang. Nah,
Untuk menjadi negara maju kan kita.
Jangka panjang, nggak bisa jangka satu hari dua hari, kan gitu.
Tadi sempat dikatakan kolaborasi menjadi kata kunci yang sangat penting di sini, Bang.
Untuk mensukseskan gelaran G20, bahkan untuk
Menciptakan Indonesia emas nanti 2045.
Anda banyak berhubungan dengan
Kementerian dan lembaga.
Untuk terus berkoordinasi.
Apakah semuanya mulus-mulus saja?
Ataukah ada ego-ego nih dari tiap KL?
Borderie-Borderie sendiri gitu, Anda sebagai koordinator?
Kalau untuk G20 saya nggak ngeliat itu ya.
Kalau untuk yang saya alami sekarang ini ya.
Dan lain sebagainya. Semua.
Very supportive ya.
Apa pun yang kita perlukan mereka.
Dan kementerian lain lagi ada banyak.
Balik lagi ke awal, Rul.
Kuncinya adalah bagaimana.
Kita dapat berkomunikasi dan.
Melakukan koordinasi dengan baik gitu loh.
Komunikasi dan koordinasi gitu ya kan.
Kalau koordinasi nggak ada komunikasi, kadang-kadang.
Contoh ya kita perlu apa gitu ya.
Dari saya nggak pernah ada yang.
Reserve gitu ya untuk.
Untuk nggak support gitu. Jadi saya sih so far ya.
Alhamdulillah ya Pak Erick.
Terima kasih juga ke Pak Erick dan.
Beberapa menteri lain luar biasa supportnya.
Jadi kalau kita perlu sesuatu yang.
Kadang-kadang sangat berat.
Contoh buat gala dinner nanti itu.
Tempat yang sulit untuk.
Bikin perhelatan sangat sulit.
Infrastruktur dan lain sebagainya.
Pak Menteri PUPR bantu bikin.
Jalan misalnya gitu. Teman-teman.
Setnek dan lain sebagainya, semua koordinasi.
Teman-teman BUMN semua.
Electricity-nya segala macam kan nggak cukup.
Di situ. Mas Tama.
Sejauh ini bagaimana peran dari Telkomsel sendiri untuk

Kalau kita bicara komunikasi.
Tidak lepas dari transformasi digital nih.
Dari Pak Erick sendiri.
Kira-kira sejauh mana apa namanya ya?
Sudah terjadi di lingkup BUMN untuk bisa.
Dikatakan menjadi backbone juga nih untuk ke depan Indonesia.
Ya, transformasi digital harus.
Dilakukan tidak hanya di BUMN.
Tetapi di seluruh kementerian, e-government.
Itu harus kita dorong ke depan.
Karena dengan ada e-government.
Kita lebih transparan.
Dan kita harus mulai juga memikirkan.
Bukan hanya budget oriented, tapi bagaimana.
Karena nggak mungkin ke depan itu.
Negara hanya bergantungkan kepada pajak saja.
Tentu ada pemasukan lain yang harus dipikirkan.
Supaya apa? Programnya lebih besar lagi.
Buat rakyat. Nah, digital ini.
Akan mendorong keterbukaan ini.
Sehingga semua policy transparan.
Kalau kita benar roadmapnya tadi.
Kita bisa meningkatkan yang namanya.
Ini luar biasa impact-nya.
Tapi sejauh ini sudah ada kerjasama kolaborasi.
Yang sudah bisa dikatakan A1 gitu Pak.
Untuk mencapai.
Ya, kita lagi dorong semua.
Keuntungannya BUMN karena kita korporasi.
Kita nggak ribet.
Ketika kita konsolidasikan misalnya.
Ya, kementerian lain biasanya dukung karena ekosistemnya.
Jadi duluan. Iya.
Nah, itu yang kita dorong. Sama kita.
Kepada B2C, Telkom kepada B2B.
Membangun yang namanya cloud.
Sebagai agregator apa. Ini udah.
Kadang-kadang regulasi ketinggalan.
Tapi kita sampaikan kepada sahabat saya Pak Joni.
Beliau mendukung gitu. Nah, ini hal-hal seperti ini.
Yang kita lakukan ya. Tadi yang Pak Tama bilang.
Dilepas, komunikasi diperbaikin.
Ya kan, dan tentu.
Ya, bahwa kolaboratif kerjasama.
Itu kita tingkatkan. Gitu.
Sempat di-mention tadi terkait dengan Telkomsel menjadi satu
Bagian infrastruktur yang bisa tidak dilepas.
Dari bagaimana penciptaan atau
Transformasi digital kita. Pak.
Mas Tama, sejauh ini bagaimana peran
Dari Telkomsel sendiri untuk membantu.
Menurut saya Telkomsel sangat luar biasa supportnya Pak Erick.
Deploy sekitar 7.800 BTS.
Satu BTS itu bisa.
Mengakomodir sekitar 500 sampai 1000.
Jadi luar biasa itu.
Lalu 5G, gelaran 5G juga kita lakukan.
Lalu berbagai macam.
Termasuk kepada kepanitiaannya juga.
Kita punya tim juga yang disupport oleh.
Telkomsel untuk membantu kepanitiaan.
Dan koordinasi tadi antar.
Penyelenggaraan acara-acara yang ada di sini.
Jadi bukan hanya sekedar kebutuhan teknis saja, Pak Erick.
Tapi juga membantu juga.
Berbagai macam. Kita juga bikin aplikasi yang
Khusus untuk G20.
Para delegasi Pak Erick bisa cari makan.
Di mana sampai kalau misalnya dia butuh dokter.
Butuh polisi dan lain sebagainya.
Itu jangan dimatiin.
Kita pakai lagi buat bangun ekosistem.
Tourism di Bali gitu.
Dan Telkomsel udah ready on.
Udah siap, udah siap.
Tinggal disinergikan lah sama InJourney.
Nanti kan seperti dikatakan ada beberapa teknologi.
Aplikasi, apakah ada teknologi khusus yang cukup spesifik?
Diciptakan atau dibuat.
Diimplementasikan khusus untuk.
Ya tadi aplikasi tadi. Ya.
Kan selama ini belum pernah ada di destinasi.
Pariwisata, Pak Erick, kalau kita butuh.
Untuk dokter, untuk.
Keamanan polisi belum ada. Nah, sekarang.
Kita udah koordinasi dengan command centernya.
Polda, TMC-nya Polda di sini. Kita sudah.
Koordinasikan dengan rumah sakit rumah sakit.
911 itu penting. Betul. Emergency itu penting.
Dan ini kita belum.
Tersambung. Betul. Connect daripada.
Kalau bisa ya tadi.
Kan kalau turis ke sini lebih mudah lagi.
Kalau 911-nya jalan. Gitu.
Nah, ini di Bali. Mas Tama, Telkomsel.
Ke depannya ini Bali apakah menjadi
Percontohan ataukah nanti ada target?
Kapan untuk di Justru ini dengan.
Adanya gelar. Nah, sekali lagi tadi Pak Erick bilang.
Bikin sesuatu harus ada manfaatnya, ya kan?
Harus ada manfaatnya.
G20 selesai. Makanya.
Karena dengan ini kita bisa test case kan.
Ada use case-nya, kita buat ini apa?
Kita belajar dari situ akan kita kembangkan.
Lagi lebih gede, lebih gede lagi. Dari.
Aplikasi yang kita buat ini. Gitu.
Dengan gelaran G20 sendiri di mana banyak sekali.
Stakeholders, terutama di bidang transformasi digital.
Hadir di sini, kira-kira ada potensi.
Apa yang bisa dilihat oleh Telkomsel?
Untuk bisa dikatakan lebih mengembangkan.
Infrastrukturnya kah atau aplikasinya kah untuk
Indonesia lebih baik lagi.
Opportunity daripada gini.
Tadi Pak Erick berkali-kali ngomong digital economy.
Ya kan? Tapi kalau nggak ada internet.
Kira-kira bisa jalan nggak digital economy?
Nah, cuman balik lagi.
Indonesia itu apa?
Jangan sampai kita gelar.
Sekencang-kencangnya, tapi yang mendapat.
Upside atau manfaat.
Negara lain, bukan bangsa Indonesia kan.
Kasian kalau begitu ya. Jadi kita.
Jadi cuman jadi istilahnya jangan sampai.
Telkomsel cuma jadi jalan tol doang ya Pak Erick ya. Buat
Buat mereka-mereka, tapi.
Yang mendapatkan manfaat daripada.
Jalan tol tersebut adalah.
Menarik sekali sebenarnya bagaimana.
Nanti infrastruktur akan dibangun, ada.
G20 di sini berkelanjutan.
Tidak hanya putus di
Akhir nanti di November
Namun 10 tahun, 20 tahun, Amin.
lima puluh tahun bisa terlaksana
Bali bisa merasakan impact-nya gitu. Karena ini.
Memang jantung para wisata kita.
Jadi ya saya sama Pak Tama.
Waktu itu udah.
Bicara juga Pak Presiden.
Bagaimana kan Bali ini jadi super hubnya.
Jadi nanti dari Bali bisa ke mana-mana.
Membangun juga benua.
Dan lain-lain supaya datang ke.
Bali ini accessibility-nya tidak hanya dari
Udara, tapi dari laut. Baik.
Kita sudah sampai di akhir acara, Pak Erick.
mungkin ada sedikit closing statement pak terkait dengan
Harapan dari Pak Erick as a
Dengan G20 kita ini akan seperti apa, Pak? Ya.
Saya yakin G20 yang dipimpin oleh Pak.
Presiden akan menghasilkan hal-hal yang.
Positif buat dunia.
Presiden bagaimana sudah mendahului.
Kemarin pergi ke Ukraine.
Dengan Rusia salah satu yang didorong.
Oleh Bapak Presiden, terlepas ini.
Tentu perang yang mereka.
Lakukan ya, kalau bisa damai.
Ternyata belum bisa.
Waktu itu, tapi tolonglah membuka.
Akses daripada pangan waktu itu. Dan
Pupuk waktu itu dan Pak Presiden berhasil.
Nah, sekarang di G20 ini ya kita harapkan.
Bahwa ya negara-negara kembali bersatu.
Untuk memberikan solusi buat.
Rakyat yang sekarang sedang kesusahan.
Lapar, ekonomi mahal, dan lain-lain.
Dan impact daripada ekonomi ke depan.
Tahun 2023 ini sangat berat.
Itulah kenapa kita yakin.
Di Indonesia harus juga siap-siap dengan.
Kita nggak tahu. Kemarin saya baru.
Saja diundang di Singapura.
Singapura merevisi pertumbuhannya 2 sampai
Akan terlihat gelombang besar.
Ekonomi hitam tahun depan.
Nah, ini yang kita harus siap-siap. Nah, kembali.
Caranya apa? Menggedor hati para pemimpin.
Singkirkan ego, bagaimana ini.
Nah, saya mengharapkan itu G20.
Tetapi kalau itu pun tidak berhasil, kita.
Pakai G20 ini untuk perbaikan kita saja.
Ya kan, itu yang kita dorong.
Mas Tama, terakhir Mas, closing statement Mas, sebagai
Koordinator Tim Asistensi dan Kemitraan.
G20 sekaligus juga sebagai komisaris.
Utama dari Telkomsel?
Kalau saya more or less sama.
Pemikiran dengan Pak Erick, cuman.
Didoakan supaya pelaksanaan.
G20 ini berjalan.
Lancar, aman, semua sehat.
Dan sukses. Mohon doanya dari.
Mohon doanya banget gitu ya.
Dapat berjalan dengan baik sehingga bisa.
Memberikan impact yang positif buat.
Indonesia. Yang pertama itu.
Yang kedua, saya juga.
Ingin menyampaikan, Pak Erick, mohon izin.
Minta maaf kepada masyarakat Bali karena.
Kegiatannya agak terganggu during.
Atau selama penyelenggaraan G20.
Tetapi insya Allah nih.
Ya, walaupun dalam beberapa hari ini.
Mungkin jalan ketutup.
Blokir dan lain sebagainya karena.
Penyelenggaraan G20 ini sekali lagi saya minta maaf.
Tapi insya Allah manfaatnya.
Setelah G20 akan jauh.
Lebih baik, akan jauh lebih tinggi untuk.
Masyarakat di Bali. Dan.
Juga di Indonesia pada umumnya. Baik, harapan kita sama-sama ya, Mas ya. Ya.
Baik, sekali terima kasih Pak Erick.
Terima kasih Mas Tama waktunya bersama.
Indonesia Forward pada kesempatan kali ini.
Dan juga terima kasih pemirsa sudah menyaksikan.
Indonesia Forward kali ini. Saya Ruli Kurniawan.
Terima kasih, sampai jumpa.